CCTV merekam dua pencuri sepeda motor di sekitar sebuah mobil yang terparkir di perumahan Bumi Golf Indah Korpri Jaya Sukarame, Bandar Lampung pada Rabu.
Di tengah suasana jalan yang sepi, salah seorang pelaku memecahkan kaca mobil dan mengambil tas dari dalam mobil lalu kabur dengan rekannya.
Dari keterangan warga di lokasi, pemilik mobil belakangan kembali ke mobilnya mendapati kaca sudah pecah dan tasnya hilang.
Menurut pemilik mobil, tas tersebut berisikan uang 800 juta rupiah.
Kedua pencuri itu diduga telah mengintai korban dari bank lalu membuntutinya. Dari sini pas.
Saat ini polisi Resor Kota Bandar Lampung masih memburu kedua pencuri.
Di Jakarta, CCTV sebuah klinik kesehatan merekam aksi pencuri bermobil membawa kabur sebuah kursi panjang yang terbuat dari besi dari ruang tunggu pasien.
Rekaman memperlihatkan sebuah mobil bak terbuka masuk ke halaman klinik kesehatan di Jalan Kembangan Raya, Jakarta Barat.
Seorang pria kemudian turun dari mobil dan mengangkat kursi panjang dari besi yang berada di ruang tunggu ke atas bak kendaraan.
Ditemui Rabu siang, karyawan klinik kesehatan mengatakan aksi pencurian tersebut terjadi pada Senin dini hari.
Ia menduga pelaku memanfaatkan tawuran warga yang terjadi di sekitar lokasi saat itu.
Pencurian ini baru pertama kali terjadi.
Harga kursi yang dicuri di atas 2 juta.
harga kursi yang dicuri di atas rp dua juta
CNN Indonesia.